Satreskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur berhasil menemukan Nesa Alana Kraisa.
Bocah berusia 7 tahun di rumah tantenya di kawasan Pasuruan, Jawa Timur dalam keadaan sehat pada hari Sabtu.
Anak pasangan Safrina Anindya Putri dan Budi Prasetyo, warga Karanggayam, Surabaya, Jawa Timur ini,
Sempat dikabarkan hilang sejak Selasa 23 Maret 2020.
Diduga kuat, kasus penculikan ini terjadi karena tante yang membawa kabur korban ini merasa sakit hati.
Saat ini korban, orang tua korban, serta pelaku penculikan masih dalam pemeriksaan intensif.
Penyidik unit Resbob Satreskrim Polrestabes Surabaya untuk mendalami motif penculikan ini.
Sementara di tempat tinggal Nesa Alana Karaisa,
Pihak keluarga dan para tetangga telah berkumpul.
Untuk menyambut kedatangan bocah tersebut.
Nenek dari Ara dan pihak keluarga mengaku sudah berkomunikasi dengan Ara melalui video call.
Sementara hingga siang ini, Ara belum tiba ke tempat tinggal.
Polisi belum bisa memberikan keterangan siapa pelaku serta terkait apa penyebab atau konflik keluarga.
Alhamdulillah lah cucu saya pulang.
Masalah sentimen-sentimen itu saya nggak tahu.
Bu, emang betul ini dari keluarga sendiri, Bu?
Adiknya dari bapaknya Ara atau ibunya Ara, Bu?
Dari adik kandung saya.
Sebelum ditemukan, pemerintah Kota Surabaya sempat membagikan pamflet berisi foto dan tulisan di sejumlah titik.
Petugas kelurahan dan Kecamatan Tambak Sari membagikan pamflet di sejumlah titik vital di kota Surabaya.
Seperti terminal, stasiun,
Halte, pasar, serta perkantoran dan sekolahan.
Untuk ini kita ikut mengajak partisipasi.
Warga untuk ikut prihatin, rasa prihatin untuk bisa segera diketemukan.
Petugas Kelurahan Tambak Sari menyampaikan,
Terdapat ratusan pamflet yang disebar dengan berjalan kaki berkeliling dan juga mengerahkan dua mobil box.
Yang berkeliling menyebar pamflet anak hilang di titik-titik vital di Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.